Sebuah perahu nelayan dikabarkan terbalik akibat diterjang ombak besar di Pantai Pancer Jember, Jawa Timur.
Akibatnya 5 orang tewas dan beberapa lainnya masih dalam pencarian.
Sementara itu, kapal motor berisi rombongan mahasiswa Institut Pertanian Bogor tenggelam di perairan Binuangeun, Lebak, Banten.
Inilah detik-detik kapal motor Joko Berek yang hendak melewati penahan ombak terbalik di pintu penahan ombak pelabuhan Pelawangan Pantai Pancer, Jawa Timur.
Angin kencang membuat perahu berubah arah. Akhirnya ombak Samudra Hindia setinggi sekitar 4 meter menghantam perahu nelayan itu.
Dari 21 ABK yang tenggelam, 9 orang selamat, 5 tewas, dan 7 lainnya masih dalam proses pencarian.
Petugas SAR gabungan belum bisa melakukan upaya pencarian terhadap ABK kapal motor yang masih hilang.
Hal tersebut dikarenakan angin kencang dan ombak besar disertai gelombang tinggi masih terjadi di perairan Pantai Puger.
Bangkai kapal yang berada di tengah muara Sungai Bedadung pun belum bisa dievakuasi.
Proses pencarian terhadap korban akan dilakukan jika kondisi cuaca di perairan Laut Selatan kembali normal.
Belum saya perkenankan untuk terjun ke ini.
Karena tentunya ini malah membahayakan.
Lantas bagaimana, Pak, langkah selanjutnya?
Langkah selanjutnya tentunya kita tetap menunggu dan kita sudah bergabung dengan tim Basarnas.
Nanti Basarnas sudah mengambil alih untuk sebagai komando.
Itu cek kayak saurang muka di tuh.
Sementara itu, kapal motor berisi 24 orang tenggelam di perairan Binuangan, Lebak, Banten, Kamis sore.
Dua juru masak rombongan tewas dalam peristiwa ini.
Selain membawa dua juru masak, kapal ini membawa 20 orang rombongan mahasiswa IPB.
Termasuk tiga orang warga negara asing.
Dan dua awak kapal.
Dari rekaman video amatir warga terlihat detik-detik saat kapal tenggelam dan beberapa penumpang terjatuh ke laut.
Warga sekitar yang melihat kejadian berusaha melakukan pertolongan.
Peristiwa ini terjadi saat rombongan penelitian dari IPB pulang dari Pulau Tinjil setelah melakukan penelitian selama 20 hari.
Kapal yang tidak bisa bersandar di dermaga dihantam ombak dan terbalik.
Seluruh korban langsung dievakuasi ke Puskesmas Binuangan untuk mendapatkan perawatan medis.
Wakil Rektor 4 Institut Pertanian Bogor Erika Budiarti Lakoni.
Membenarkan peristiwa tersebut.
Pihak universitas juga telah mengirimkan tim untuk memberikan bantuan.